Dengan senang hati.
Oke, Arin, saya harus pergi sekarang.
Sampai ketemu besok malam ya.
Yes, rencana gue berhasil deketin papanya Rifki.
Selanjutnya, gue bakal bikin papanya Rifki merasa simpati sama gue.
Setelah itu gue yakin, Papa Rifki pasti bakal dukung gue balikan sama Rifki.
You pasti deket kan sama dia?
Dia manggil aku El.
El itu cuman ibu.
Kenapa dia bisa tahu nama aku itu El?
Duduk dulu, biar ibu jelasin sama kamu.
Pak Roy itu klien asuransi ibu.
Orang tadi dia tanya kok kita udah jalan apa belum.
Kalau kamu nggak percaya sama ibu, kamu bisa kok periksa data-data Pak Roy di asuransi ibu.
Maafin ibu harus bohong sama kamu, El.
ini udah berapa lama
Mamanya Michelle lagi dekat sama orang yang bernama.
Kok.
Timingnya pas banget sih sama papa yang lagi mau kenalin ke gue perempuan spesialnya.
aku mau ketemu ibu
Apa yang dimaksud Roy itu papa?
Percaya kan sama ibu? Al butuh waktu sendiri ya, Bu. Bentar aja. Tunggu ibu.
Tante! Tante nggak apa-apa? Kamu kok ada di sini? Kalau benar mamanya Michelle.
betul butuh waktu sendiri ya ibu
Dia orang baik, tapi.
Tadi saya nggak.
Sengaja lewat sini.
Terus lihat tante sama Michelle. Kamu cariin El. Ya udah, tadi El udah ke sana. Nanti tante bilang deh kalau kamu cariin dia ya. Ah, tante, tante, maaf tante. Ini boleh saya samperin
Aja nggak? Soalnya saya lihat tadi.
Nanti coba saya bujuk, saya.
Gimana?
Boleh. Makasih ya. Terus tante gimana?
Gampang, nanti tante nyari taksi yang lewat aja.
Cowok mana susah banget kayak dapetin.
Makasih juga.
bukan apa yang mesti bohong semuanya ya
Gue lagi trial aja jadi calon mantu nyokap lo.
Dan hal pertama yang harus gue lakuin adalah.
Dengan tidak bikin calon mertua gue.
Itu cemas karena lo gak pulang dengan selamat.
Gue lagi gak mood bercanda nih, Ki.
Gue butuh waktu sendiri.
Kalau boleh nih, gue boleh pergi nggak?
Gue juga tahu.
Lu jangan ngusir gue.
Gue ini udah janji sama nyokap lo.
Gue yang pergi kok kayak gitu.
Sel, tunggu dulu, Sel.
Gue tau tempat yang bagus, yang cocok bikin lo tenang.
Sel, tunggu dulu, Sel.
Lu kalau mau jatuh tuh dari hati gue aja.
Jangan di jalanan kayak gini, sakit kan?
Coba jatuhnya di hati gue, gak akan sakit.
Gue kasih tau ya.
Lo kalau gak datengin gue ini juga gak bakal kejadian.
Nyebelin banget sih.
Gak usah marah-marah kali.
Untung gue bertanggung jawab.
Diangkat lu lah, bantu diri.
Enggak ah, gue sendiri.
Lo bisa sendiri?
Bisa sendiri kan?
Bisa, bentar dong, baru juga jatuh.
Ya udah, yuk.
Au.
Gue harus CT scan sih sumpah.
Dada gue sakit banget ketindih kepala lo yang kayak batu itu.
Nyebelin banget sih.
Tapi kalau dipikir-pikir nggak sial-sial banget lah ya hari ini.
Kan ada adegan romantisnya.
Tau gak sih semenjak gue ketemu sama lo hidup gue sial terus, tau gak?
Niat bantu tapi kayak gini coba. Ah.
Malah bikin sial.
Gak usah megang-megang gue.
Lu tuh kenapa ngeyel banget sih?
Lu mau kaki lu makin parah keseleonya?
Terus nanti hukuman Pak Togar gimana?
Dimarahin sama Pak Togar udah siap?
Udah kebayang kan suaranya Pak Togar kayak gimana?
Udah, gue mau bantuin juga.
Gue hargain usaha lo, tapi gak usah ngambil kesempatan yang kesempitan, ngerti gak?
Ya, bawel banget sih. Nih.
Gak usah noleh.
Ini gelap banget ya.
Jalan cepetan kalau nggak gue.
Gimana gue mau jalan, ini gelap banget.
Biar kelihatan.
Lagipula lu berat banget lu nyemilin apaan sih? Kerikil.
Lu mah kebiasaan, ntar lu yang kena gimana?
Gimana caranya? Gak bisa.
Terus gimana caranya? Lu keberatan.
Kaki lu ke sini dulu.
Ah, kaki gue nyangkut. Nah.
Ngemilnya dikurangin ya.
Gue sakit gara-gara lo tau gak?
Semuanya aja gara-gara gue.
Terima kasih, Pak.
Itu kan papanya Rifki.
Kesempatan gue nih buat caper sama papanya Rifki.
Lo tunggu sebentar ya.
Mana? Depan bentar.
Kamu Arin kan?
Ternyata Om masih inget juga sama saya.
Saya tahu kamu itu dulu pacarnya Rifki, kan?
Iya, tapi sekarang udah temenan aja, Om.
Saya juga senang mendengarnya.
Hubungan Om sama Rifki tuh lagi gak baik ya?
Ah, sorry Om, gak bermaksud lancang.
Memang itu kenyataan.
Rifki memang belum bisa menerima kepergian ibunya.
Bikin hubungan Om jadi lebih baik sama Rifki.
Kamu datang ke rumah saya.
Kita makan malam sama Rifki.
Boleh, Om, dengan senang hati.
Saya harus pergi sekarang.
Sampai ketemu besok malam ya.
Rencana gue berhasil deketin papanya Rifki.
Gue bakal bikin Papanya Rifki merasa simpati sama gue.
Setelah itu gue yakin.
Papa Rifki pasti bakal dukung gue balikan sama Rifki.
Si Arin kenapa di situ ya?
Apa jangan-jangan dia tahu Rara juga di situ lagi?
Mungkin karena dia penasaran karena kemarin gagal nge gue sama Rara.
Tuh si Nadif ngapain sih nelfon?
Kok kayak ada nada deringnya Rara?
Tapi kok dari parkiran?
Kan?
Kok gak ada orang sih di sini?
Pulang lah, ngapain coba ke sini?
Ya udah turun dulu.
Gak usah protes, bisa gak sih turun?
Ya udah, serah lu, protes mulu sih anaknya.
Udah lo daripada protes-protes.
Mendingan nih, lu lihat tuh.
Wah, emang lu kaku banget ya kayak kanebo kering.
Lu kaku kayak kanebo kering.
Gue tanya ya lagi sekali.
Lo kaku banget kayak kanebo kering.
Tahu kan kanebo kering?
Oh, kenapa emang?
Oh, tapi gue suka.
Gue gak peduli.
Gue juga gak peduli.
Nanti tunggu lo udah tenang sama pikiran kusut lo hilang.
Pikiran lu tuh lagi kusut, gak usah bohong deh.
Kasian tau nyokap lu punya anak perempuan cantik.
Tapi ngegas mulu berisik kayak petasan.
Gitu banget sih ngomongnya, Ki.